Sebagai salah satu lokasi utama untuk melihat gerhana matahari total pada 9 Maret.
Masyarakat Sigi, Sulawesi Tengah sudah menyiapkan serangkaian acara untuk menyambut momentum langka ini.
Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Natia Shina.
Lokasi-lokasi untuk menyaksikan fenomena gerhana matahari total yang akan jatuh pada 9 Maret 2016 nanti.
Salah satunya termasuk Pegunungan Timali, Kecamatan Gumbasa, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah ini.
Sejak beberapa pekan lalu, para wisatawan baik lokal maupun asing sudah mulai mendirikan tenda untuk mendapatkan tempat terbaik.
Pegunungan Timali ini juga menjadi tempat unggulan bagi para wisatawan untuk menikmati gerhana.
Karena memang tempat ini memiliki pemandangan alam yang sangat indah.
Dan juga karena terletak di dataran tinggi, tempat ini juga menjadi tempat favorit bagi pemburu gerhana untuk menikmati momen gerhana matahari total nanti.
Tidak hanya itu saja, Pegunungan Timali kini menjadi semakin populer.
Karena mulai malam nanti akan digelar.
Festival internasional bertajuk Sigi Sacred Festival atau Festival Seni Ritual.
Sigi Sacred Festival merupakan inisiatif dari masyarakat Sigi untuk menyambut dan merayakan fenomena gerhana matahari total.
Sekaligus mengucap syukur kepada alam semesta atas berkah fenomena gerhana matahari yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Yang belum tentu mereka bisa nikmati sekali seumur hidup.
Dan nanti di panggung inilah Secret Festival akan digelar.
Di mana seniman dari bermacam-macam negara.
Akan tampil dan memeriahkan festival ini.
Di antaranya ada penampilan ritual dari Belanda, Uzbekistan, Senegal, Korea, India, dan juga Australia.
Dengan adanya momentum gerhana matahari total yang dimeriahkan oleh Sigi Sacred Festival ini,
Pemerintah daerah berharap bisa lebih memperkenalkan Kota Palu dan beberapa daerah di Sulawesi Tengah.
Agar menjadi kota wisata yang lebih dikenal masyarakat dunia.
Natya Shina, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.